Hari ini sudah saatnya di Kota Surabaya, di sebagian Kabupaten Gresik, dan di sebagian Kabupaten Sidoarjo sudah saatnya diberlakukan PSBB.
Catatan kritis terhadap aturan yang berkaitan dengan pencegahan penularan COVID-19 datang dari Agus Widiarta, Ketua Ombudsman Perwakilan Jawa Timur.
Ia menganggap pemerintah tidak konsisten. Agus menilai aturan-aturan yang ada dalam PSBB hanya memiliki daya paksa kepada masyarakat, sedangkan pemerintah acap kali melanggar aturan yang mereka buat sendiri.
Agus mencontohkan aturan larangan berkumpul lebih dari 5 orang misalnya, berujung pada banyaknya razia dan pembubaran acara-acara warga.
Sedangkan pada pemerintah, hampir setiap hari mengumpulkan banyak orang untuk rapat atau bahkan sekadar acara.
Kemudian juga pemerintah itu sendiri agar mereka juga ikut melaksanakan apa yang tertuang di dalam peraturan Gubernur Jawa Timur ataupun Perwali, Perbup yang mengatur tentang PSBB itu.
Nah, sehingga kalau kita melihat tadi bahwa pihak pemerintah masih sering melakukan pertemuan-pertemuan.
Dengan melebihi jumlah yang ditentukan di dalam aturan PSBB itu.
Nah, ini mulai hari Selasa besok diberlakukannya itu harus dihindari.
Apalagi ada juga nih pihak oknum di dalam pemerintahan itu kemudian melakukan jumpa pers dengan banyak wartawan, mengundang beberapa kolega-kolega.
Nah, itu harus dihindari.
Pengajar Hukum Tata Negara Universitas Airlangga Surabaya, Herlambang Wiratraman menambahkan, ketidakpatuhan pemerintah pada aturan yang dibuat merupakan bentuk penghinaan terhadap hak asasi manusia warga negara yang dibatasi karena aturan PSBB.
Ia mengingatkan, kalau pemerintah melarang warga, sudah sepantasnya pemerintah tidak melakukan hal terlarang itu.
Pemerintah pun ketika memberikan panduan atau pedoman termasuk kebijakan, maka itu berlaku bagi semua pihak, termasuk pengambil kebijakan itu sendiri.
Contoh ketika melakukan pembatasan sosial berskala besar.
Tentu ini dampaknya juga harus dihitung terkait dengan mobilitas orang yang harus dibatasi.
Dan kita juga berharap bahwa
Pemerintah itu juga memberikan pembelajaran yang terbaik.
Jadi dengan cara tidak juga menggunakan medium-medium yang mengundang publik yang justru tidak menghargai kebijakan yang dibuatnya sendiri dalam bentuk pembatasan sosial tersebut.
Ini saya kira membutuhkan konsistensi dan juga meyakinkan kepada publik bahwa segenap pihak itu mematuhinya.
PSBB diputuskan di kota Surabaya, Kabupaten Sidoarjo, dan Gresik oleh Gubernur Jawa Timur.
Angka warga yang dikonfirmasi positif COVID-19 di Jawa Timur pada saat PSBB diputuskan mencapai 662 jiwa.
Lebih dari 2.400 pasien dalam pengawasan dan orang dalam pemantauan mencapai lebih dari 17.600 orang.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.